Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan secara gamblang mengatur dan melarang social commerce seperti TikTok Shop untuk berjualan sekaligus melayani transaksi jual beli.
Berdasarkan Permendag Nomor 31 Tahun 2023, setidaknya terdapat 6 poin penekanan dalam pengaturan perdagangan berbasis sistem elektronik, yaitu.
Pertama, memperjelas beda model bisnis penyelenggara perdagangan melalui sistem elektronik atau e-commerce dengan social commerce.
Di mana social commerce seperti TikTok Shop dilarang melakukan aktivitas berjualan dan melayani transaksi sekaligus.
Kedua, penetapan harga minimum barang jadi asal luar negeri yang dijual sebesar 100 dolar Amerika per unit atau setara Rp1.500.000.
Ketiga, disediakan positive list atau daftar barang yang diizinkan.
Diizinkan langsung masuk ke Indonesia dari luar negeri atau cross border.
Keempat, penetapan syarat khusus bagi pedagang luar negeri pada marketplace dalam negeri seperti legalitas usaha, SNI, halal.
Label berbahasa Indonesia pada produk asal luar negeri, serta pencantuman asal pengiriman barang.
Kelima, larangan marketplace atau social commerce bertindak sebagai produsen.
Dan keenam, larangan penguasaan data oleh penyelenggara perdagangan.
Melalui sistem elektronik atau e-commerce dan afiliasi serta memastikan tidak ada penyalahgunaan data.
Enggak boleh lagi. Enggak boleh lagi. Mulai kemarin, tapi kita kasih terus seminggu.
Jadi dikasih Ya, ini kan sosialisasi namanya. Besok saya surati itu. Kita surati.
Jadi nasib UMKM kan mereka mengklaim ada 6 sampai 7 juta UMKM lokal.
Nah, itu tinggal pindah aja udah banyak tuh. Banyak tuh. Online ada, e-commerce ada, kenapa susah?
Pedagang lokal di TikTok Shop, Richard Sambera, berharap bisa terus melakukan usaha dagang platform tersebut.
Richard menambahkan, sekitar 6 juta lebih pedagang lokal menggunakan platform tersebut.
Untuk memperoleh penghasilan karena sedang populer di masyarakat.
Apabila platform tersebut ditutup, kerugian diperkirakan mencapai puluhan miliar rupiah dalam waktu satu minggu.
Tetapi jika niat pemerintah untuk meregulasi itu silakan saja.
Hanya saja yang kami minta jangan sampai ini ditutup.
Karena saat ini yang sedang memperlancar usaha kami adalah memang di TikTok Shop ini.
Oleh karena itu kami akan sangat bergembira untuk dapat terus berkiprah di sana.
Sehingga teman-teman ini kalau memang harus diregulasi platformnya itu kami sangat mendukung.
Silakan saja, ya pemerintah meregulasi silakan saja.
Sementara itu, pelaksana tugas.
Ketua Umum Asosiasi UMKM Indonesia, Akumindo, Haris Sofian Hartwin,
Menyambut baik aturan baru dalam Permendag No. 31 Tahun 2023 tersebut.
UMKM yang offline itu setidaknya diberikan kesempatan yang sama dalam persaingan usaha.
Jadi tidak ada ranah yang dikuasai oleh salah satu platform tertentu.
Khususnya sekarang social commerce yang berkembang.
Ditambah lagi dengan adanya Permendag ini.
Menjadi kontrol dari pemerintah terhadap peredaran produk-produk yang dijual murah.
Dengan diskon yang diberikan oleh platform tertentu terhadap produk tertentu.
Sehingga UMKM kita tidak dapat bersaing dari sisi harga.
Wakil Ketua Asosiasi E-Commerce Indonesia IDEA, Budi Primawan mengatakan,
Asosiasi bakal mengikuti aturan Permendag terbaru tersebut.
Saat ini pihaknya masih menunggu aturan detail Permendag nomor 31 tahun 2022.
Kita masih tunggu nih, kita belum terima dokumennya, Mas.
Jadi tadi pasal-pasal apa saja yang berubah.
Terus ini kan tadi yang Pak Menteri sampaikan kan masih rangkumannya ya.
Kita pelajari nanti dari masing-masing perusahaan juga pasti akan melakukan assessment.
Kalau memang harus ada yang dirubah atau di mana pasti kita akan.
Karena sudah jadi hukum ya, pasti akan kita patuhi.
Berdasarkan Permendag nomor 31 tersebut, media sosial seperti TikTok dan Facebook.
Hanya diperbolehkan melakukan kegiatan promosi atau iklan.
Dan dilarang melakukan transaksi dengan istilah social commerce.